Kejaksaan Tinggi Jawa Timur juga mengajukan pencekalan terhadap mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan.
Pencekalan dilakukan menyusul dua kali Dahlan Iskan tidak menghadiri panggilan kejaksaan sebagai saksi kasus korupsi pelepasan 33 aset lahan dan bangunan milik PT Panca Wira Usaha.
Dahlan akan dipanggil ketiga kalinya pada tanggal 17 Oktober mendatang.
Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Maruli Hutagalung Kamis petang telah menandatangani permohonan pencekalan terhadap mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan.
Surat permohonan pencekalan akan segera diajukan kepada Kejaksaan Agung untuk diteruskan kepada pihak imigrasi.
Permohonan surat pencekalan ini dilayangkan agar Dahlan Iskan tidak bisa pergi ke luar negeri.
Pasalnya, Dahlan sudah dua kali tidak memenuhi panggilan untuk dimintai keterangan sebagai saksi dalam korupsi pelepasan 33 aset lahan dan bangunan PT Panca Wirausaha.
Badan Usaha Milik Daerah Provinsi Jawa Timur.
Dahlan diperiksa terkait posisinya saat itu yang menjabat sebagai direktur utama.